Barudak. Aduh, barudak. Istirahat dulu. Istirahat dulu pelan. Aduh, aduh.
Pinggang Pak RT mau putus nih. Aduh, napas juga udah ngap-ngapan udah kayak tukang becak nih.
Ini aduh, aduh, istirahat dulu di sini ya barudaksnya. Kali mukanya nggak ada ya? Matanya datar gitu. Ih, serem.
Si abang diem aja diajak ngobrol kayak gimana sih? Biasanya tukang sate itu kalau diajak ngobrol langsung.
Nyorocos. Ayah tuh yang cerewet. Ih, nah buat ayah.
Adam, Rafa, Ayah, kenapa tukang satenya kayak nggak ada hidung ya? Eh, nggak boleh gitu.
Sama orang tua, bilang aja pesek gitu. Nggak boleh gitu.
Kamu kenapa, Raf? Mukanya kok rata?
Rafa, Rafa, Rafa. Aduh, itu gimana sih Rafa?
Aduh, gimana ini si Malakama ini? Aduh, itu kan dia salah, harap tukang.
Aduh, untung Rafa.
Kalau si Adam gua tinggal nih. Aduh, aduh.
Hei barudak.
Aduh, barudak.
Istirahat dulu, Pelan.
Aduh, napas juga.
kayak kekeng beca nih saya ini
Istirahat dulu ya di sini ya barudak ya.
Kali mukanya nggak ada ya?
Matanya datar gitu.
Pak RT, Pak RT, Pak RT.
Dukul Pak RT nggak bisa gerak ini.
Aduh, aduh, kakinya.
Kakinya nggak bisa bergerak ini, susah bergerak nih.
Jangan tinggalkan Pak RT.
Ampun, Pak.
Jangan dibikinin sate, Pak.
Aduh, aduh.
Aduh, gimana nunjuk banget saya?
Pahit, Pak, kalau dimakan.
Ternyata cuma ngimpi.
Serem banget mimpinya kayak beneran.
Kayak tanpa tata.
Untung cuman mimpi.
Lengkap juga ya sayurannya ya.
Saya tuh nggak puas sama program RT yang sekarang.
Ya itu karena RT-nya selalu laki-laki.
Gak peka sama kepentingan perempuan.
Bener juga, Bu.
Mana ada program yang memberdayakan perempuan.
Kita ibu-ibu dari dulu ya begini-begini aja.
Gak pernah ada kemajuan.
Jalan satu-satunya Pak RT harus lengser.
Nggak perlu RT harus laki-laki terus.
Bener juga tuh Bu Titis.
Aku dukung, setuju Bu Tete.
Ini pagi-pagi pada ngerumpi.
Ngomongin saya ya, jelek-jelekin saya maksudnya apa?
Ih, siapa yang ngejelek-jelekin Pak RT?
Pak RT udah jelek dari sononya kok.
Hei, pada ketawa aja.
Pagi-pagi sudah berjanda.
Pak RT, saya sangat kecewa sama program-program Pak RT.
Nggak ada yang oke.
Saya mau nyalonin jadi RT.
Saya punya program khusus.
Jadi Bu Titis pengen jadi RT ya?
Emang Bu Titis pikir gampang jadi RT?
Kalau Ibu Titis mau jadi RT, silahkan.
Asal Bu Titi siap selalu memakai batik dan peci ke mana-mana.
Jangan patah semangat.
Lanjutkan semangat Bu Titis untuk jadi RT.
Iya, makanya gak takut gua.
Ya, biasa, biasa. Ya.
10. Ya, sebentar Pak RT.
Bumbu kecap ya, jangan lupa.
Ya, tunggu sebentar Pak Rete.
Eish, Komiun palanya kenapa sih gini-gini aja?
Banyak nonton film India sih.
Pak RT, satenya pakai hati nggak?
Pakai dong, hati amplat amplokinnya semuanya.
Yang penting jangan bumbu kacang kalau saya.
Bentar Pak RT ya, sabar ya.

Aduh.
Pak.

Bangun dong, Pak. Ya Allah. Ayo cepet.
bawa kerumah sakit ayo cepet
Iya. Pak RT, tolongin.
Bu, katanya Bang Miun kena serangan jantung ya?
Pas lagi ngipas-ngipas sate.
Pak RT ada di situ kan?
Pak RT juga kok yang bawa ke rumah sakit.
Mestinya Bang Miun itu belum meninggal.
Nggak tahu lah, Bu.
Udah takdir kali, Bu.
Pak RT itu kurang sigap.
Kalau Pak RT sigap, pasti Pak Miun itu bisa tertolong.
Ya bener juga sih, Bu.
Gile itu bapak.
Bapak untuk.
Main.
Suara apa tuh?
Kayaknya suara burung gagak deh.
Kak Bella, kata orang suara burung gagak itu artinya ada hantu.
Adam, kamu jangan percaya.
Ayah tuh lagi.